Dan kembali langsung kita lihat bagaimana suasana arus mudik di Pelabuhan Merak Cilegon, Banten.
Saya sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Monica Konado.
Baik Monika, bagaimana kalau laporan pagi ini, tadi informasinya ada warga yang sudah memutuskan untuk kembali lebih cepat.
Karena mungkin sedikit trauma ya ketika arus mudik kemarin terjadi kepadatan di Pelabuhan Merak menuju ke Bakauheni sehingga mereka memilih lebih cepat.
Silakan dengan laporan Anda.
Ya benar Yudi, seperti yang Anda sampaikan, memang arus balik atau prediksi arus balik di Pelabuhan Merak ini diprediksi dimulai besok di tanggal 6.
Namun arus balik ini atau jumlah peningkatan penumpang yang tiba di Pelabuhan Merak sudah terlihat sejak kemarin hari di tanggal 4 Mei.
Karena bisa dilihat dari data yang kami himpun juga dari pihak KSDP untuk jumlah penumpang yang tiba di Pelabuhan Merak.
Pertanggal 4 Mei kemarin sudah lebih meningkat dibandingkan jumlah penumpang yang berangkat dari pelabuhan ini.
Kami dapatkan informasi data terbaru secara keseluruhan di tanggal 4 Mei kemarin sudah ada sekitar 68.900 penumpang yang tiba di Pelabuhan Merak.
Angka ini tentunya sudah naik signifikan dari jumlah penumpang yang tiba di Pelabuhan Merak dibandingkan dengan hari-hari sebelumnya yang ada di kisaran 20.
kami dapatkan informasi data terbaru secara keseluruhan di tanggal empat mei kemarin sudah ada sekitar enam puluh delapan sembilan ratus penumpang yang tiba di pelabuhan merak
Juga sudah jauh berbeda, yang mana untuk jumlah penumpang yang berangkat dari Pelabuhan Merak di tanggal 4 Mei kemarin ada di kisaran 44.000 saja.
Kalau melihat memang di belakang saya ini terlihat Pelabuhan Merak di pagi hari cukup landai, sepi.
Karena memang dari kemarin kami memantau di pagi hari penumpang atau jumlah penumpang baik yang pejalan kaki dan juga kendaraan cukup sepi, namun mulai meningkat.
Jumlahnya menjelang siang hari. Dan untuk prediksinya kemungkinan besok akan kembali meningkat untuk jumlah, baik itu jumlah penumpang yang tiba dan juga berangkat dari Pelabuhan Merak ini menuju Pelabuhan Bakauheni.
Selain itu juga Yudi, kami dapat informasikan untuk antisipasi dari melonjaknya jumlah penumpang di Pelabuhan Merak ini agar tidak terjadi lagi kejadian atau kepadatan arus lalu lintas.
Seperti pada saat arus mudik nanti telah dilakukan peninjauan oleh Menko PMK, Menteri Perhubungan dan juga Menteri BUMN kemarin langsung di Provinsi Lampung meninjau Pelabuhan Bakauheni dan juga Pelabuhan Panjang.
Yang kemudian nanti akan menjadi salah satu pelabuhan alternatif untuk menampung arus balik kendaraan dan juga penumpang yang akan kembali menuju Pelabuhan Merak.
Nantinya dari Pelabuhan Panjang ini akan disiapkan 8 kapal feri besar.
Yang siap untuk membawa penumpang dari Provinsi Lampung menuju ke Pulau Jawa, tepatnya di Pelabuhan Merak ini.
Kemudian juga petugas saat ini di Lampung sudah berupaya untuk melakukan sosialisasi terkait dengan hal ini dengan mengarahkan penumpang-penumpang yang mungkin akan kembali ke Pulau Jawa melalui Pelabuhan Bakauheni.
Diarahkan untuk bisa juga membeli tiket untuk berangkat ke Pulau Jawa melalui pelabuhan Panjang ini.
Agar tidak terfokus kepadatannya di Pelabuhan Bakauheni saja.
Selain itu juga ada antisipasi lain dari pihak baik Dirlantas dan juga pihak kepolisian yang mana nantinya akan ada skema.
Kemungkinan skema-skema terkait dengan rekayasa lalu lintas di area Pelabuhan Merak ini agar tidak terjadi kepadatan hingga ke Tol Merak.
Namun ini masih dalam susunan rencana karena kami juga tadi sempat berbicara dengan pihak Dirlantas Polda Banten.
Yang mana besok nantinya akan dijelaskan lebih rinci lagi bagaimana skema untuk mengantisipasi arus balik di Pelabuhan Merak.
Karena di Pelabuhan Merak sendiri ini perlu diketahui nantinya di saat arus balik akan ada two-way traffic.
Jadi akan menerima kedatangan dengan jumlah yang cukup besar dari Provinsi Lampung, sekaligus juga nantinya kemungkinan besar akan ada masyarakat dari area Pulau Jawa.
Yang akan.
Arus baliknya ke arah Lampung.
Jadi di sini ada dua jalur atau dua arah yang harus diantisipasi oleh pihak kepolisian dan juga Dirlantas.
Yang mana kami masih terus menunggu untuk skemanya yang kemungkinan akan dijelaskan pada besok hari pada saat prediksi awal dari arus balik di Pelabuhan Merak ini.
Baik, Monica Konado, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Cilegon, Jawa Barat. Selamat bertugas kembali.